Proses pencarian putra pertama Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil, Emmeril Kahn Mumtadz, yang
Hilang di Sungai Aare di Swiss terus dilakukan. Juru bicara keluarga Ridwan Kamil, Erwin Muniru.
Zaman menyatakan pihak kepolisian Bern telah meminta bantuan sejumlah komunitas di lingkungan.
Sungai, termasuk klub dayung dan kelompok berkebun untuk memberi informasi mengenai keberadaan.
Emril Khan Mumtaz. Selain itu, pihak keluarga di Bandung juga telah terbang ke Swiss pada
Rabu untuk membantu proses pencarian Eril. Di sisi lain, Kang Emil dan Teh Lia sendiri juga.
Melakukan proses pencarian secara mandiri memang di tempat-tempat yang memungkinkan untuk mereka.
Jangkau gitu, tetapi pasti memang memperhatikan keselamatan.
Dari hasil evaluasi, proses pencarian tetap akan dilanjutkan dengan metode yang sama. Namun,
Khusus untuk metode penyelaman sifatnya situasional, bergantung kondisi Sungai Aare. Menurut seorang
Pecinta olahraga yang mendalami renang di Bern, ada banyak arus bawah air yang berada di sungai.
Berdasarkan informasi BMKG Swiss, dalam beberapa hari ke depan cuaca di Bern.
Diperkirakan akan turun hujan dan badai di pegunungan. Tim Liputan CNN Indonesia.